Menteri Kesehatan Indonesia Kamis siang mengumumkan kasus COVID-19 varian Omicron pertama di Indonesia.
Varian Omicron terdeteksi pada seorang petugas kebersihan di RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Budi memastikan pasien yang teridentifikasi positif Omikron tidak memiliki gejala berat.
Dan sedang melakukan isolasi di RSDC Wisma Atlet.
Kementerian Kesehatan juga mendeteksi ada 5 kasus probable.
Atau kemungkinan terpapar virus corona varian Omicron di tanah air.
Saat ini sampel tengah dalam pemeriksaan dan hasilnya akan keluar dalam 3 hari ke depan.
Dua kasus adalah warga negara Indonesia yang baru kembali dari Amerika Serikat dan Inggris.
Kedua warga negara Indonesia ini sekarang sedang diisolasi di Wisma Atlet.
Tiga kasus probable lainnya adalah warga negara asing dari Tiongkok yang datang ke Manado.
Dan sekarang sedang diisolasi di karantina.

Varian Omicron memiliki tingkat penularan yang lebih tinggi.
Tapi tingkat keparahannya lebih rendah dibanding varian Delta.
Berdasarkan data penelitian dari Pusat Riset Rekayasa Molekul Hayati Universitas Airlangga.
Energi ikat varian Omikron pada manusia lebih tinggi dibanding varian Alpha dan Delta.
Sehingga varian ini lebih mudah menular.
Sementara itu, Satgas COVID-19 melakukan penyesuaian aturan terkait orang yang boleh tidak melakukan karantina.
Di antaranya WNI yang berada dalam kondisi mendesak.
Tim Liputan CNN Indonesia.